Millennial Road Safety Festival yang diadakan Polda Jawa Timur.
Di sepanjang jembatan Suramadu Minggu siang.
Diwarnai tawuran hingga aksi pencopetan.
Tidak hanya itu, sejumlah peserta jalan santai 5 km juga pingsan karena kelelahan.
Millennial Road Safety Festival di Jawa Timur diwarnai kericuhan.
Insiden pertama kali terjadi saat Via Vallen naik panggung.
Suasana penuh sesak dan berdesakan membuat penonton saling sikut.
Beberapa penonton yang tak terima tersenggol menyebabkan tawuran terjadi.
Aparat yang merangsek masuk ke dalam kerumunan penonton menyebabkan suasana semakin ricuh.
Petugas bahkan sempat memukul sejumlah penonton yang dianggap sebagai provokator.
Polda Jawa Timur Irjen Polisi Luki Hermawan bahkan turun tangan untuk meredakan kericuhan yang terjadi.
Mari kita hari ini kita berbahagia, mari kita nikmati hiburan ini.
Jaga emosi, ya. Saya minta Mbak.
Ini untuk tetap melanjutkan.
Tak hanya tawuran, pelaksanaan Millennial Road Safety Festival juga diwarnai peristiwa pingsan sejumlah peserta jalan santai.
Acara ini juga diwarnai aksi pencopetan.
Banyak peserta yang tidak waspada kehilangan dompet dan ponselnya.
Millennial Road Safety Festival di Jawa Timur dipusatkan di sepanjang jembatan Suramadu.
Dengan menghadirkan hampir 1 juta milenial dari berbagai daerah.
Oh ya, harapan berikutnya pemuda dan pemudi di Indonesia itu makin mengerti.
Tentang lalu lintas di Indonesia itu bahayanya kayak apa terus.
Dalam acara ini, beragam kegiatan digelar, mulai dari jalan santai hingga pemecahan rekor muri dari sejumlah kegiatan.
Lewat kegiatan ini diharapkan generasi milenial bisa tertib berlalu lintas dan mematuhi aturan yang ada di jalanan.
Serta anti terhadap berita hoax yang marak di media sosial.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.